Ini bener-bener keterlaluan. Kebangetan.
Tadinya gua malu, tapi sekarang gua murka.
Aduh, kan cepetan pulang sekarang.
Ma, lihat nih, Mira mau ke sini.
Kan message-nya kalau udah dibaca.
Ketahuan dari mana?
Indri harus buat alasan. Indri nggak mau teman-teman ke sini, Ma.
Ya udah, kamu bilang aja kalau kamu sakit, ya sayang.
Jangan, Ma. Nanti makin rame yang ke sini.
Ntar ya.
Ntar, ntar, ntar, mama mikir dulu.

Mama cepetan, nanti keburu Mirna.

Gimana kalau kamu bilang kamu keluar kota?
Tapi keluar kota ke mana?
Bro, kayaknya kita butuh gitaris.
Gue pengen lo murni jadi vokalis.
Tambahin keyboardis, makin oke tuh.
Gua punya temen, dia anak musik.
Pasti jago. Nanti aku.
Ini hari Kamis.
Kamu gak ada jadwal kuliah. Cepet pulang.
Iya, ini udah OTW.
Pacar lu udah tua.
Kok suaranya berat banget sih?
Orangnya tuh dewasa.
Ah, lu pada ngaco lu.
Udah gue mau ketemu yang gue nih, ya.
Sekolahnya aja kita pindahin.
Waduh, sekolahnya pindahin.
Berat atuh, gak kuat akang.
Kan lagi serius akang.
Jangan marah atuh.
Apa pohon-pohon ini ya yang jadi penghalang?
Terus tanaman ini juga.
Assalamualaikum, Bu Puput.
Puput udah tahu belum?
Anaknya Pak Rizal.
Belum nikah udah punya anak.
Gimana itu ntar ya?
Iya, mana masih sekolah.
Ada yang tanggung jawab nggak?
Aku yang salah?
Kan Indri yang nangis.
Apa, Mak?
Lu tuh nggak ngerti agama ya?
Masa anak lu dandan kayak begini?
Mau jadi apa dia?
Nanti kalau anak lu diapa-apain orang.
Jangan nyalahin siapa-siapa ya.
Udah deh, Mak.
Gak usah ngurusin orang.
Eh, cucu gua mah bener.
Dasar mak sableng.
Anak didandanin kayak gitu.
Yang penting gak hamil duluan, Mak.
Kenapa lu lihat gua kayak begitu?
Kenapa lu ketawa?
Gak sengaja, Mak.
Kurang 1.000, Mak.
Lu kok begitu sama gue?
Gak ada kekeluargaannya dikit.
Saya teh pan jualan, Mak.
Mak, Indri emang sekarang udah berapa bulan?
Iya, orang sekampung teh udah pada tahu semua, Mak.
Kebanyakan dikekang di rumah terus.
Gak pernah keluar.
Sekali keluar langsung bun.
Akang lagi.
Jangan-jangan emak udah tahu.
Ke dapur, ke dapur.
Kalian pikir ini mak siapa?
Diketawain, diolok-olok orang sekampung.
Kalian orang tua macam apa kalian?
Lemparin kotoran di muka gue.
Babe lu jawara silat.
Tega lu ya.
Ngerusak nama baik laki gue.
Ngerusak nama baik mertua gue.
Kalau lu gak bisa ngedidik anak.
Jangan punya anak.
Bunuh aja gue sekalian kalau begini.
Indra gak mau punya adik bayi.
Ya sudah, Indri.
Indri kumpulin baju-baju Indri.
Cucu gua masih kecil.
Masih sekolah udah hamil.
Indri nggak hamil, Oma.
Lu bener gak hamil?
Enggak dong, Oma.
Indri gak hamil, Mak.
Dari kecil kan emak ajarin ngaji.
Ya enggak dong, Oma.
Kalau jadi orang tua itu yang benar.
Kalau sampai cucu gua hamil di luar nikah.
Gua lakban mulut dia.
Dia pasti yang nyebar gosip.
Cucu siapa yang hamil?
Cucu gua yang difitnah.
Yang hamil itu mama.
Mama yang hamil.
Ini benar-benar keterlaluan.
Tadinya gue malu.
Tapi sekarang gua murka.